Ini pun masih terkendala pasang surut air laut.
Dia divonis 12 tahun penjara.
Dibuat berdasarkan prinsip national interest.
Duduk itu adalah merokok yang baru gitu.